Masa lalu dapat mewujud di jalanan, di pasar-pasar,
Di tangan para pedagang barang bekas.
Di sekumpulan piranti antik yang tergelar.
Sejumlah komunitas dan kolektor benda lawas juga menyimpan kisahan.
Selain menjadi hobi, berbelanja dan memelihara benda antik.
Juga menjadi seni.
Sebab ada kenangan dan legenda yang terawat di sana.
Yogyakarta dikenal sebagai salah satu wilayah di Indonesia yang
Masih mempertahankan keaslian bentuk bangunan tempo dulu. Kota Gede misalnya. Wilayah ini dahulu merupakan ibu kota kerajaan.
Mataram kuno. Di dalamnya masih banyak terdapat ciri peninggalan Jawa Hindu, Jawa Islam, hingga warisan kolonial Belanda.
Kota Gede berawal dari tanah perdikan atau tanah bebas pajak di Mentaok atau Mataram.
Yang diberikan kepada Ki Ageng Pamanahan oleh Sultan Kerajaan Pajang, Sultan Hadiwijoyo.
Kerajaan Mataram Islam yang berlokasi di Kota Gede muncul seiring dengan runtuhnya Kerajaan Pajang.
Dari arsitektur sendiri.
Di situ ada.
Ada tiga periode arsitektur di Kota Gede.
Ada periode Jawa Hindu, Jawa Islam, Jawa kolonial.
Dengan tipe ornamennya yang berbeda-beda.
Jadi umpamanya salah satu contoh arsitektur periode Jawa Hindu.
Di situ ornamennya masih ada bunga lotus.
Sulur-suluran, ada binatang dan sebagainya.
Jawa Islam di situ ornamennya, ukir-ukirannya ada yang berubah menjadi ada kaligrafi Arab.
Nanti pada periode kolonial di situ ditunjukkan dengan ornamen-ornamen yang berbeda lagi.
Di situ ada ukiran crown mahkota Belanda.
Dan di situlah salah satu penandanya.
Ya.
Meski Kotagede pernah mengalami kerusakan setelah gempa 2004.
Dengan upaya yang dilakukan warga, situs-situs budaya dan bangunan bersejarah di Kotagede berhasil direkonstruksi.
Bahkan kini, bangunan rumah hasil rekonstruksi tersebut menjadi daya tarik bagi wisatawan yang datang ke Kota Gede.
Sekarang kembali lagi untuk mencari ornamen-ornamen lamanya yang ada di Kota Gede gitu.
Jadi bagaimana motif di pintu, motif di jendela, motif di angin-angin, dan sebagainya.
Orang sekarang lebih cenderung untuk mengeksplor lagi ornamen-ornamen lama yang ada di Kota Gede.
Selain Omah Jawa, Masjid Agung Kota Gede yang dibangun tahun 1856 juga menyimpan sejarah peradaban masyarakat Mataram.
Gapura masjid yang menyerupai bangunan Hindu menunjukkan adanya akulturasi budaya yang dilakukan Mataram tempo dulu.
Ada kaligrafi, dan ini ada kombinasi kombinasi ornamen yang ornamental yang baru gitu ya.
Dia juga akan menselaraskan.
Umpamanya dulu karena lebih banyak bunga lotus.
Sekarang ada bunga-bunga ragam yang baru.
Ada corak dedaunan yang baru dan itu menarik.
Itu akan dimasukkan dalam ornamen-ornamen yang dibuat mereka.
Keunikan arsitektur Kota Gede dan simbol-simbol peninggalan Jawa Hindu serta Jawa Islam.
Juga menjadi inspirasi bagi para perajin perak di Kota Gede.
Meskipun tidak seramai dulu, masih ada perajin yang mempertahankan tradisi pembuatan perak dengan menggunakan alat sederhana.
Salah satunya adalah Subandiono.
Kalau kerajinan, kalau di tempat saya ya masih lancar, Mas.
Tapi teman-teman itu kayaknya ya berkurang banyak, Mas.
Seperti itu, Mas. Ya.
Karena sekarang itu sudah zaman gimana ya, Mas?
Karena sekarang itu beralih apa ya, Mas?
Mungkin pakai mesin atau pakai apa.
Karena juga mesin nggak sebanter dulu, Mas.
Sekarang helmet saja ya seperti ini, Mas.
Mati enggak, hidup enggak, ayo disyukuri aja karena masih ada pekerjaan lah seperti itu.
Teman-teman ya banyak yang beralih profesi.
Enggak seperti dulu itu, Mas.
Sejarah kota Solo dan Yogyakarta.
Yang dahulu bersatu dalam satu kerajaan Mataram.
Membuat dua kota ini memiliki banyak kemiripan.
Termasuk dalam keberadaan barang-barang antik.
Kota Solo juga memiliki satu tempat.
Yang wajib dikunjungi para pemburu barang antik.
Salah satu tempat yang bisa Anda kunjungi di Kota Solo.
Untuk mencari berbagai macam pernak-pernik alat.
Dan juga barang-barang antik adalah di Pasar Triwindu.
Yang terletak di Jalan Diponegoro.
Di sini Anda bisa menemukan berbagai macam barang-barang antik.
Seperti uang koin, kemudian juga senjata, mebler.
Dan masih banyak hal lainnya.
Buka dari jam 8 pagi hingga jam 5 sore.
Berarti ada banyak waktu untuk bisa mencari kebutuhan barang antik Anda.
Pasar yang berdiri sejak tahun 1939 ini.
Tidak hanya menjual barang antik.
Pasar ini juga menyediakan barang replika.
Yang dibuat sama persis dengan benda kuno aslinya.
Kota Solo juga memiliki banyak kolektor.
Sekaligus penjual benda-benda antik yang unik.
Adalah Yuni Anggoro Sumarno.
Anggoro merupakan salah satu kolektor benda antik.
Yang berkaitan dengan dokumen, buku, dan benda antik berbahan kertas lainnya.
Kebetulan saya bermain dokumen sudah sangat lama ya.
Sekitar kurang lebih ya 10.
Tapi saya belum pernah atau jarang sekali menemukan dokumen yang seperti ini.
Ini adalah dokumen pada masa pendudukan Belanda yang ini.
Yang ini adalah masa pendudukan Belanda.
Terus digunakan masa peralihan pendudukan Jepang.
Kalau ini adalah surat-surat.
Dari keraton atau boleh dikatakan menyerupai surat-surat raja.
Untuk koran itu ada orang-orang tertentu.
Yang mencari tema-tema koran tertentu.
Misalkan berkaitan dengan kemerdekaan.
Atau dengan berkaitan dengan kejadian-kejadian tertentu.
Misalkan seperti ini.
Ini adalah koran yang meliput tentang kejadian G30 SPKI.
30 SPKI di sini apa istilahnya menampilkan gambar-gambar tokoh pahlawan revolusi.
Ini juga ada foto ya, segala. Ya.
Ada Bung Karnonya bahkan.
Ini ketika berkunjung ke sini ya.
Iya, ini ada foto-foto Bung Karno juga.
Juga ada foto-foto keraton juga ada.
Selain kota Solo, Klaten juga memiliki pasar barang antik.
Salah satu pemilik galeri di sini adalah.
Boleh cerita nggak Pak, ini mulai mengumpulkan barang-barang antik?
Barang-barang retro seperti itu sejak tahun berapa, Pak?
Ini ya kira-kira saya ngumpulkan ini sekitar ya 12 tahun, mulai 12 tahun inilah.
Daftar ini.
Apa saja sih, Pak, koleksinya yang bisa kita explore nih?
Bisa cerita apa aja yang mungkin banyak dicari orang, kemudian juga Bapak suka.
Ya, anu, dari barang-barang Jawa, dari barang-barang Eropa, juga barang-barang industrial.
Industrial lama dulu tadi.
Dari perbesian alat-alat kerja kuno dan juga barang-barang primitif.
Barang-barang ya sebelum kemerdekaan dan habis kemerdekaan juga ada beberapa.
Misalnya ini bel ini tahun berapa nih, Pak?
Ini bel ini tertera di sini tahun.
Ini bekas pabrik tebu kuno.
Hotspur ada Martin.
Di sini. Nah, ini telepon-telepon stasiun kuno dulu.
Stasiun yang
Lalu ini juga lonceng-lonceng kuno dari pabrik-pabrik kuno.
Terus yang di sebelah sana itu ada apa juga?
Ini juga kap-kap pabrik kuno dulu.
Bahan dari enamel.
Bahan-bahan cat-cat bakar dulu tahun 30-an ini.
Nah, ini saya penasaran.
Bapak cara mendapatkannya gimana? Apa
Memang membeli juga, kemudian akhirnya dijual lagi atau gimana? Iya.
Ya kita beli juga.
Ya, jika kita jual.
Ada kalanya kita untuk properti persewaan film.
Itu dari yo sini lokal Jogja Solo juga.
Bahkan ke Malaysia.
Bagi Subianto sebagai kolektor sekaligus penjual benda antik.
Keuntungan materi bukanlah sesuatu yang ia kejar.
Kepuasanlah yang terpenting baginya.
Barang antik itu sebenarnya jual beli kepercayaan, Mas.
Jadi setelah kita ketemu pertama dengan customer.
Lalu berikutnya itu hanya beli gambar.
pembeli saya hanya tak kirimi gambar terakhir
Tak kirimi gambar, transfer, saya kirim.
Tapi kami juga bergaransi.
Jika suatu saat barang ada komplain.
Kita sanggup beli lagi dengan uang utuh.
Kita bergaransi di situ.
Jadi tidak ada perekayasaan dan akal-akalan lah.
Jual beli kepercayaan kita yang harus kita garis bawahi di situ.
Jual beli barang itu jual beli kepercayaan.
Anggoro, serta banyak kolektor barang antik lainnya.
Seolah mengajarkan kepada kita.
Bahwa hidup bukan hanya soal melihat ke depan.
Namun bagaimana menghargai sejarah sebagai salah satu pilar untuk membangun masa depan?
Itu persaudaraan sangat kuat ya, di mana pun daerah ada. Intinya kita enak lah.
Mogok pun mogok di tempat mana pun kita.
Yogyakarta ibarat rumah bagi komunitas dengan berbagai jalur kreativitas.
Mereka menyemarakan sudut kota.
Komunitas Mentauk Volkswagen Yogyakarta salah satunya.
Komunitas yang baru terbentuk tahun 2014 ini beranggotakan 50 orang.
Mereka kerap berkumpul setiap Minggu malam di pusat kota Bantul.
Salah seorang anggota senior komunitas ini adalah Babe Gandung.
Mobil kesayangannya menjadi kawan setia untuk menyusuri jalanan.
Baik di Yogyakarta maupun.
Luar kota.
Suaranya itu masih asli apa udah diubah?
Klakson ini beli.
Wah, unik jadi ya.
Ini tapi hampir semuanya masih orisinil ya.
Perik-perik hampir.
Yang diubah apa nih, Be?
Cuma shifter ini tak rubah.
Shifter. Terus kalau ini masih?
Masih tampilan asli seperti ini.
Cuman ini awalnya memang ketika dapat udah seperti ini.
Aku dapat seperti ini yang rubah kaki-kaki, rubah mesin.
Nah, kalau ngubah itu apa aja sih yang paling penting?
Nanti kan ini sering ikut lomba nih.
Supaya bisa menang itu apa aja ya sih yang harus diperhatiin kalau memang mau
Nah, untuk lomba kan tampilan luar apa.
Kalau ya ada mesin, ada ya cat, segala macam.
Kalau mesin Rapi. Harus rapi lah.
Mesin sendiri batasnya untuk dimodifikasi itu seperti apa sih?
Kalau mesin standar kombi itu sampai 2000 cc lah.
Lebih bisa, tapi.
Merubah apa crankcase bloknya itu harus ngeruak-ngeruak.
Jadi ini ya, kalau CC boleh dinaikin, Tapi sisanya masih asli. Boleh.
Dan ini kan tahun berapa? 64. 64.
Berarti dari tahun 64 sampai sekarang belum pernah mogok atau gimana?
Alhamdulillah belum pernah.
Ini udah dipakai touring ke mana aja?
Jakarta pernah, Bandung.
Waktu cerita yang ini katanya pernah ditawar sampai MM-an itu gimana, Be?
Cuma itu anu apa? Mau ditukar aja.
Mau tukar-tukar guling lah, tukar.
Lebih sulit cari Dakota daripada New Beetle-nya katanya.
Salah satu lokasi favorit komunitas ini saat berkumpul adalah Taman Gabusan.
Di sini tak hanya ada komunitas mentauk Volkswagen.
Beragam komunitas juga memanfaatkan keasrian taman untuk bercengkrama.
Kala bersua, para anggota komunitas juga membawa keluarga mereka.
Suasana akrab pun semakin terasa.
Ya, ini kebiasaan dari Mentaok ya Mas ya.
Karena setiap malam minggu kita usahakan bisa bersantai di sini.
Sambil kita sharing-sharing masalah mobil.
Ataupun kita di sini juga banyak hal yang kita bicarakan.
Pertama bisa sharing.
Kedua bisa istilahnya info apa ada unit yang bisa dijual.
Pernak-pernik segala macam hal.
Kalau keluarga memang kebanyakan teman-teman dari Mentaok ini guyup.
Guyub rukun sehingga kalau bisa tidak hanya bapak-bapak aja.
Kebetulan kita istri juga hobi mobil klasik.
Anak juga, ada satu anak lagi yang bawa mobil sendiri juga.
Setiap malam minggu di sini kita.
Ini malam minggu.
Iya, setiap malam minggu.
Iya. Jadi hiburan juga buat keluarga ya.
Biasanya touring nih, Pak.
Keluarga juga suka diajak?
Kalau touring biasanya kalau istri nggak ada kegiatan, kita ajak.
Biasanya kalau saya harus.
biar ada yang mencintai
Biar kita ya asik juga sih.
Dari berbagai jenis dan tahun keluaran.
Mereka berkumpul tanpa mempedulikan sekat usia dan jabatan.
saya pun berkesempatan untuk mencari
Saya pun berkesempatan untuk bertemu dengan montir andalan dari komunitas ini.
Nah, biasanya kalau mobil-mobil klasik, terutama VW ini masalah utamanya apa sih biasanya?
Kalau untuk masalah sih biasanya paling antara karburator yang kotor, apa jarang servis.
Dan yang paling penting sih kita harus selalu ngecek selang bensin sih.
Karena untuk di VW emang paling riskan dengan bensin bocor.
Jadi kita harus selalu rutinitas harus ngecek itu.
Nah, kalau perbedaan antara misalnya VW jenis kodok, kemudian yang Safari, yang kombi itu.
Apa sih yang spesifik?
Kalau untuk di engine sih semuanya sama.
Cuman biasanya kan berbeda-beda di CC.
Tapi itu tergantung dari si owner sendiri.
Ada yang suka standar, ada yang suka di custom dengan di up mesinnya sampai 2000 cc, 2300 cc.
Ada ini nggak standar misalnya VW jenis ini maksimal harus hanya bisa segini atau jenis lain?
Oh, enggak ada sih.
Kalau untuk VW sih semuanya sama.
Kalau mesin untuk mesin standar paling besar itu.
2400 cc. Itu sih paling itu paling.
Yang membedakan. Nah, kalau tips-tips nih selama touring, tadi kan udah disebut harus cek selang bensin. Ya.
Yang jelas sih kalau tips untuk touring, yang jelas kita sebelum berangkat pasti kita harus cek semuanya.
Dari pengapian, platina, semuanya busi, terus rem-rem, semuanya harus kita cek semua untuk safety di jalan untuk kita sendiri juga.
Dengan segala macam kegiatan positif, komunitas ini berharap anggotanya makin bertambah dan bisa memberikan kontribusi bagi kelanggengan seni mobil antik.
Komunitas ini pun menjadi salah satu potret bagaimana Yogyakarta menjadi tempat yang nyaman bagi para pecinta barang klasik dan antik.
Yogyakarta, Solo, dan Klaten.
Seolah menjadi surga bagi para penikmat benda antik.
Dan juga peninggalan budaya warisan masa silam.
Dari mereka kita belajar bahwa menghargai nilai suatu benda bukan hanya dilihat dari kemewahannya.
Lebih dari itu, sejarah dan kisah di balik setiap penciptaan menjadi faktor penting yang tidak dapat diabaikan.